Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyambangi kediaman mantan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Di Jalan Brawijaya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Selasa sore.
Prabowo datang ditemani Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra,
Sekaligus mantan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan alias Iwan Bule.
Tak tampak sejumlah petinggi Gerindra yang lainnya.
Tampak Prabowo dan JK bersalaman dan kemudian menggelar pertemuan secara tertutup.
Berdasarkan pantauan cnnindonesia.com, Prabowo meninggalkan kediaman JK selepas maghrib.
Pertemuan Prabowo dan JK berlangsung sesaat sebelum undangan pertemuan Presiden Joko Widodo.
Dan para ketua umum parpol pendukung pemerintah.
Politik yang terjadi ke depan nanti, Pak? Kalau politik ya disinggung sambil lalu aja, kita lebih banyak bicara tentang Indonesia masa depan, apa masalah, apa yang harus kira-kira yang kita hadapi, mau diskusikan itu.